Harga telur ayam negeri di tingkat agen dan eceran kembali turun sebesar Rp1.000 per kilogram.
Hal ini terpantau di tingkat agen dan eceran telur ayam negeri di Jalan Raya Pamulang 2, Pamulang Kota, Tangerang Selatan, Selasa siang.
Sebelumnya harga telur sempat tembus di harga eceran tertinggi senilai Rp30.000 pada bulan lalu.
Kini berangsur turun secara bertahap menjadi Rp26.000 per kilogram.
Meski fluktuasi harga telur masih terjadi di tingkat pasaran, daya beli masyarakat mengonsumsi telur terus meningkat.
Masih di Tangerang Selatan, kini harga cabai yang sempat meroket hingga Rp120.000 per kilogram di tingkat pasar tradisional turun menjadi Rp80.000 per kilogram.
Penurunan juga diikuti komoditi lain seperti bawang merah turut mengalami penurunan.
Awalnya bawang merah tembus seharga Rp70.000, kini dijual seharga Rp40.000 per kilogram.
Sedangkan sayuran juga mulai mengalami penurunan harga.
Salah satu pedagang sayur, Samini, mengatakan.
Sejak sepekan lalu harga cabai dan bawang merah berangsur turun.
Namun daya beli masyarakat di pasar tradisional turut menurun.
Pedagang berharap harganya bisa kembali stabil sehingga daya beli masyarakat turut stabil.
Sementara kabar dari Bandung, Jawa Barat.
Perusahaan Umum Daerah Air Minum Tirta Raharja.
Berencana menaikkan tarif sebesar 30 hingga 40%.
Bagi 100 ribu lebih pelanggan yang tersebar di tiga wilayah kota dan kabupaten pada September mendatang.
Kebijakan tersebut dilakukan beriringan dengan naiknya biaya operasional yang cukup signifikan.
Sejak beberapa bulan terakhir.
Beriringan dengan rencana penyesuaian tarif tersebut,
Masih banyak pelanggan terutama di Kabupaten Bandung yang belum mengetahui hal tersebut.
Arief Budiman, salah seorang, mengaku belum mengetahui informasi kenaikan tarif tersebut.
Arief juga mengatakan akhir-akhir ini kualitas air dari Perumda Air Minum Tirta Raharja sering keruh dan berbau kaporit.
Para pelanggan Perumda Air Minum Tirta Raharja berharap penyesuaian tarif ini.
Berimbas pada perbaikan pelayanan dan kualitas baku mutu air lebih baik.
Tim Liputan CNN Indonesia.